Selama ini dunia perwayangan atau dalang adalah profesi yang didominasi oleh kaum lelaki.
Dengan rumah sakit-rumah sakit yang ada di luar negeri.
Berdasarkan judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Menyanyikan Ada Salam dalam bahasa.
Markal Middlesbrough kemudian.